Selasa pagi, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menandatangani perjanjian kerjasama dengan Otoritas Jasa Keuangan.
Kerjasama ini dilakukan terkait perizinan akses data kependudukan dalam layanan jasa pasar modal.
Kerjasama Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri dengan OJK ini.
Nantinya akan mengizinkan keterbukaan informasi data kependudukan, nomor induk,
Serta hasil pindaian KTP elektronik untuk memudahkan masyarakat yang ingin membuka rekening saham.
Data yang dihimpun dari proses pembuatan iktp akan digunakan untuk mengisi data pembuatan SID.
Yang prosesnya hanya memakan waktu 15 menit.
Diharapkan dengan adanya terobosan ini masyarakat akan lebih inklusif terjun ke pasar modal.
Terutama bagi yang berada di pelosok Jakarta.
Momen ini juga menembus rekor muri untuk kategori penandatanganan kerjasama terbanyak oleh pelaku industri pasar modal.